Presiden Jokowi akan memodernisasi 28 kawasan wisata di kawasan Danau Toba.
Sehingga berstandar internasional yang menampilkan sejarah, budaya, dan alam.
Satu di antaranya adalah Taman Sipinsur Geosite di Kabupaten Humbang, Hasundutan, Sumatera Utara.
Saat mengunjungi Taman Sipinsur Geosite,
Presiden Joko Widodo didampingi Ibu Negara Iriana Joko Widodo.
Sembari menikmati pemandangan Danau Toba.
Jokowi berdialog tentang pembangunan kawasan Danau Toba.
Dengan Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan.
Menteri Pariwisata Arief Yahya, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi,
Dan Menteri PUPR Basuki Hadimuljono, serta Kepala Staf Kepresidenan Moeldoko.
Jokowi menyebut kehadirannya dalam rangka memutuskan dan merencanakan pengelolaan Danau Toba ini.
Sebagai destinasi wisata yang betul-betul berkelas.
mulai tahun ini pemerintah akan membangun dua puluh delapan destinasi wisata
menjelangkan kembali ke kawasan danau toba
Wisata menjadi lebih modern.
Destinasi wisata itu dibagi dalam 4 klaster yang tersebar di 7 kabupaten kota.
Yang mengelilingi kawasan Danau Toba.
Jokowi menyampaikan ke 28 destinasi yang ditata ulang.
Dan akan menampilkan sejarah, budaya, dan alam.
Taman Sipinsur Geosite yang merupakan kawasan hutan pinus.
Berada di ketinggian 1.213 meter di atas permukaan laut.
Memiliki luas sekitar 2 hektar.
Setelah dimodernisasi, diharapkan dapat menjadi tempat wisata keluarga.
Dan milenial untuk menikmati pemandangan Danau Toba.
Jokowi menargetkan pekerjaan akan selesai tahun 2020.
Jokowi mengungkapkan pembangunan kawasan Danau Toba.
Membutuhkan anggaran besar yang bersumber dari APBN.
Ada sebanyak 3,5 triliun rupiah yang dikucurkan.
Untuk menunjang pembangunan kawasan Danau Toba.
Kombinasi APBN dan investasi yang besarnya bisa 3 kali lipat.
Diharapkan dapat menggerakkan Danau Toba sebagai wisata yang berkelas.
Dengan tetap menjaga lingkungan.
Danau Toba ini sebagai sebuah destinasi wisata yang betul-betul berkelas.
Tapi memang produk di sini harus diperbaiki.
Brandnya harus diangkat sehingga betul-betul menjadi.
Sebuah apa? Menjadi.
Sebuah tempat yang wajar.
Untuk dikunjungi.
Ini membutuhkan investasi besar.
Membutuhkan anggaran dari APBN juga besar.
Sehingga kombinasi APBN dan investasi itulah yang saya kira nanti akan bisa.
Menggerakkan benar-benar secara terintegrasi Danau Toba.
Sebagai sebuah destinasi wisata yang betul-betul memiliki kelas.
Setiap destinasi wisata yang dibenahi di kawasan Danau Toba.
Akan punya diferensiasi atau ciri khas yang tidak dimiliki.
Di Bali dan kawasan wisata lainnya.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Humbang Hasundutan, Sumatera Utara.